Tapi ternyata saya salah, Kang.
Bapak teh nggak ngebantu sama sekali.
Dapat uang 2.500.000 pinjaman dari kantor.
Tapi saya nggak boleh tinggal di sini.
Dapat uang 1 miliar, Kang.
Dibalikin lagi ke Pemda.
Saya ikut tes pegawai tetap.
Terlalu banyak ketakutan, Kang.
Saya nggak mau ketakutan lagi.
Abis Lebaran, Kang.
Terserah apa pun yang terjadi.
Obatnya cuma mandi.
Yang narik pertama orangnya jarang di rumah.
Minta ganti siapa ya?
Betul, Kang Asep.
Mesti diobrolin Kang Akum tuh, Kang.
Dan akum tidak?
Apa ada di dalam?
Tidak ada, Kang Dadang.
Sih nggak ada, Kang Dadang.
Kalau Aceh ada tidak?
Gak ada juga, Kang Dadang.
Tadi ada Kang Idoi.
Tapi sekarang sudah pulang.
Oh, tadi Idoi ke sini.
Ya udah kalau.
tidak ada kang dadang
tidak ada kang idoi
Salam.
Kira-kira kamu mau ikut apa enggak?

Galau mau ikut apa enggak.

Ya kalau menurut mama sih ya mendingan.

Jadi kamu tahu cara kerja seorang agen itu seperti apa.
Kamu juga tahu bagaimana kehidupan seorang TKW.
Supaya kamu bisa dapat banyak informasi gitu.

Lagi pula ngapain juga kamu di rumah pelangap pelongo?
Nanti ujung-ujungnya yang ada ke ladangnya kusoi.

Emang itu, Moms, maksudnya aku.
Aku tuh takutnya nanti gak konsentrasi.
Kepikiran Kang Kusoy terus.
Aku gak enak sama Kang Kusoy.
Kasian ditinggalin terus sama aku.
kasihan ditinggalin terus sama aku
Mama nih bener-bener bisa marah loh, Tut.
beneran bisa marah mama tuh
Beneran bisa marah mama tuh.
Orang aku sama Kang Kusoy belum pacaran.
Kita itu masih PDKT.
PDKT apanya tuh?
Yang nyamperin terus juga kamu, si kusonya.
Nyantai aja begitu.
Ya kan yang mau pergi ke Koreanya emang aku, bukan Kang Kusoy.
Siapa yang ngizinin kamu pergi ke Korea?
Kan Mams pernah janji sama aku.
Kalau nanti mau ngajakin aku jalan-jalan ke Korea.
Sama mama, bukan sama Kusoy, Tuti Hartuti.
Karena aku udah bilang Kang Kusoy kita ajak.
Untuk jagain kita.

Aja kalau mama ngomong tuh kamu jawab.
Terus?
Tadi pas cucu ke rumahnya Ciat.

Masih banyak melamun, Pak.

Setiap cucu tanya.
Tapi abis itu melamun lagi.
Ajak Ciyati jalan-jalan tapi nggak mau Ciyatinya.

Jadi.
Mudah-mudahan jangan sampai.
Pelecehan.
Pelecehan, Pak, maksudnya?
Kalau kondisi Bu Yati sudah bisa diajak ngobrol.
Sebenarnya apa yang dialami selama dia ada di sana.

Cucu juga pengen tahu.
Kasian liatnya gak tega.
Gimana, bro? Rumah sudah dapat?
Bro.
Ya belum atuh bro, sabar sedikit dong bro.
Mau buru-buru malam mingguan sama Bu Yola.
Bro. Bro Aceng itu tahu.

Ada sih, bro.
Rumahnya teh kecil, bro.
Agak masuk ke dalam.
Mobil teh nggak masuk, bro.
Wah, repot juga kalau gitu, bro.
Pasti Aceng cariin yang bagus deh, bro.
Pokoknya nanti begitu dapet.
Assalamualaikum, bro pejuang cinta.
Waalaikumsalam pejuang cinta.
Pejuang cinta nggak boleh cemen tuh.
Febri mana, Ward?
Kenapa baksonya nggak dimakan?
Nanti keburu dingin.
Biar bareng-bareng sama Febri ya.
Memangnya Edward sama Febri itu pacarannya?
Claudia, kita tuh masih satu SMP.
Belum pantes atuh ngomongin pacaran.
Memangnya harus nunggu sampai umur berapa, Ward?
Febri sama Edward itu deket banget.
Edward tuh deket sama Febri karena Febri tuh asik diajak ngobrolnya.
Edward malam Minggu mau ke mana?
Belum tahu, eh. Belum ada rencana malam Minggu.
Ikut Claudia yuk. Claudia mau.
Maaf, lama jadi nungguin.
Nyari siapa, Kang Dadang?
Dari tadi teh mondar mandir terus.
Cuma iseng-iseng aja lewat.
Pada nggak ada, ke rumah Idoi aja lah.
Pusing-pusing dia nggak nyambung.
Saya teh seneng lihat kamu senyum lagi, sob.
Sobri yang dulu lagi.
Sobri yang selalu ceria.
Memang banyak masalah, Kang.
Semuanya di luar perkiraan saya.
Walaupun bapak nggak setuju.
Tapi saya yakin Bapak pasti ngebantu biaya nikah.
Tapi ternyata saya salah, Kang.
Bapak teh nggak ngebantu sama sekali.
Dapat uang 2.500.000 pinjaman dari kantor, tapi saya nggak boleh tinggal di sini.
Dapat uang 1 miliar, Kang.
Dibalikin lagi ke Pemda.
Saya ikut tes pegawai tetap, nggak lulus.
Terlalu banyak ketakutan, Kang.
Saya nggak mau ketakutan lagi.
Abis Lebaran, Kang, saya harus nikah.
Terserah apa pun yang terjadi akan saya hadapi.